Sekarang kita selesaikan, jangan sampai nanti ini lagi. Siap.
Inilah video amatir milik warga saat dirinya menemukan ratusan limbah medis.
Berupa jarum suntik bekas vaksinasi yang berserakan di tempat sampah sekolah.
Warga tersebut langsung membakar limbah medis dengan cara dicampur sejumlah sampah plastik.
yang berada di lokasi.
Pelaksana tugas Camat Tapos Anwar Nasihin membenarkan adanya penemuan sampah medis tersebut.
Limbah medis itu SOP-nya memang limbah dikumpulkan di satu tempat di lokasi tersebut.
Dan diambil oleh Pol PP.
Dokumentasi pengambilan limbah nakes itu ada.
Jadi waktu sore itu pun sudah dibawa gitu lah.
Anwar mengakui ratusan jarum suntik bekas vaksinasi itu merupakan sampah medis vaksinasi pada 14 Juli lalu.
Saat ini sampah medis sudah dibersihkan oleh pihak puskesmas dan Babinsa setempat.
Fahmi Febrian, Depok, Jawa Barat.